Aksi oknum polisi yang bertugas di Polda Jawa Tengah merusak mobilnya sendiri.
Menggunakan senjata laras panjang viral di media sosial.
Dalam video yang direkam oleh warga pada Rabu siang,
Terlihat oknum polisi tersebut naik ke bagian depan mobil sambil memecahkan kaca.
Usai merusak mobilnya, ia mengendarai mobil dengan kecepatan tinggi.
Aksi oknum polisi pun semakin meresahkan warga saat kendaraannya menyerempet pengendara sepeda motor.
Adapun hasil tes urin yang dilakukan Direktorat Reserse Narkoba Jawa Tengah menunjukkan
Brigadir A positif mengonsumsi narkoba.
Kamis siang, Direktur Reserse Narkoba Jawa Tengah Kombes Lutfi Martadian menyatakan.
Brigadir A sudah sepekan tidak berdinas karena adanya masalah rumah tangga.